Sebuah truk pengangkut alat berat menghantam 8 rumah di Batu, Jawa Timur.
Selain 8 rumah, truk juga menghantam 2 mobil dan 4 motor.
Akibat peristiwa ini, 5 orang luka-luka.
Arus lalu lintas juga sempat lumpuh selama beberapa jam.
Suasana pinggir jalan Insinyur Soekarno, lingkungan Kelurahan Dadap Rejo, Batu Malang, Jawa Timur.
Selasa pagi berubah layaknya kawasan terdampak bencana.
Sedikitnya 8 rumah rusak berat setelah dihantam truk pengangkut alat berat jenis ekskavator Selasa dini hari.
Selain menghantam 8 rumah, kecelakaan juga merusak 2 mobil, 4 motor, dan sejumlah infrastruktur tiang dan trafo listrik.
Kecelakaan bermula saat truk yang dikemudikan Imam Syafi'i melaju dari Batu menuju Surabaya.
Saat melintas di tikungan, truk tak dapat dikendalikan, diduga lantaran mengalami remblong.
Akibatnya, alat berat yang diangkut lepas dan menghantam 7 rumah.
Dan dua mobil yang berada di sisi kanan jalan.
Sementara truk sendiri menabrak satu rumah dan empat motor yang berada di sisi kiri jalan.
Orang mengalami luka ringan dan satu orang patah tulang akibat kejadian ini.
Itu sama sedang di mana, Mas?
Di apa, nepi di situ, Pak.
Sekalian apa benerin mesin motor.
Kok tiba-tiba pas istirahat ada kayak suara apa kontainer besi.
Besi nyeret di aspal gitu loh, Mas.
Udah asal minggir.
Ya nggak tahu Mas, saya tahu-tahu sudah seliwut gini. Dua laki-laki, satu.
Tak rem udah nggak bisa berhenti.
Laki-lakinya empat. Iya.
Iya, truk saya langsung belok kiri sendiri, Mbak.
Ada.
Polisi dari Satlantas Kota Batu langsung menggelar olah TKP di lokasi kecelakaan.
Polisi juga masih meminta keterangan sejumlah saksi untuk memastikan penyebab kecelakaan ini.
Akibat insiden ini, jalur dari dan menuju kota wisata Batu sempat lumpuh total.
Untuk mengurai kemacetan, apalagi di musim libur panjang kali ini,
Polisi memberlakukan buka tutup arus lalu lintas.

Abdul Malik, Batu.